Seorang penjudi mengamuk saat diamankan petugas di sebuah arena judi biliar di Jember Rabu sore.
Pelaku juga berupaya kabur dan melawan petugas saat hendak digelandang ke kantor polisi.
Dalam penggerebekan ini, polisi mengamankan 5 pelaku judi.
Seorang penjudi ini tiba-tiba lari saat hendak diamankan tim reserse kriminal Polsek Jenggawah, Jember, Rabu sore.
Pelaku berupaya kabur karena menolak dibawa ke kantor polisi.
Sempat terjadi kejar-kejaran saat petugas hendak menggelandang tersangka.
Apalagi pelaku mengamuk dan nekat melawan petugas dengan potongan bambu.
Pelaku akhirnya bisa ditangkap setelah petugas melepaskan tembakan peringatan.
Rh diamankan bersama lima pelaku lainnya saat menggelar judi di sebuah arena biliar di Desa Kemuning Sari Kidul, Kecamatan Jenggawah, Jember.
Satu tersangka ini berusaha melarikan diri, sehingga terjadi pergumulan dengan anggota kami.
Alhamdulillah bisa kita lumpuhkan, walau anggota kami ada yang terluka sedikit.
Penggerebekan judi biliar dilakukan atas informasi masyarakat yang merasa resah karena dilakukan terang-terangan.
Pelaku kemudian digelandang ke Mapolsek Jenggawah berikut sejumlah barang bukti berupa uang tunai dan meja biliar.
Saiful Kusmandani, Jember.